Hari ini tepat sudah 20 hari umat muslim berpuasa, itu artinya kita sudah memasuki 10 malam terakhir bulan suci Ramadan.
Atau dikenal malam Lailatul Qadar yang tentunya sangat dinantikan oleh seluruh umat muslim.
Lantas bagaimana caranya agar tetap dapat memaksimalkan momen berharga yang dinilai lebih baik dari 1000 bulan ini?
Kayaknya baru kemarin ya, penetapan 1 Ramadan lewat sidang isbat, sekarang udah masuk 10 hari terakhir bulan Ramadan.
Nah, ada satu kegiatan ibadah sunnah yang bisa dilakukan umat Islam di hari-hari terakhir bulan Ramadan, yakni iktikaf.
Menurut hadis riwayat Bukhari dan Muslim, iktikaf adalah kegiatan berdiam diri di dalam masjid semata-mata hanya untuk Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Dan kegiatan ini bisa menjadi pilihan umat Islam untuk menambah pahala di hari-hari terakhir bulan Ramadan.
Bulan Ramadan tengah memasuki hari-hari terakhirnya.
Di 10 hari terakhir bulan Ramadan,
Nabi Muhammad berdiam diri di masjid dan mengisi hari-harinya dengan beribadah.
Terutama pada malam hari.
Tentu Rasulullah melakukan hal ini bukan tanpa alasan.
Pada salah satu malam di malam-malam inilah, Nabi menerima 5 ayat pertama kitab Al-Quran.
Salah satunya mukjizat Rasulullah yang masih menjadi pedoman umat Islam hingga kini.
Malam yang dikenal sebagai Malam Lailatul Qadar ini pun menjadi istimewa karena dinilai lebih baik dari 1000 bulan.
Jadi tidak heran kalau Nabi menggencarkan ibadahnya di malam-malam ini.
Dan hal ini pun diikuti oleh umat-umatnya hingga saat ini.
Namun di kehidupan sekarang ini banyak profesi yang mengharuskan kita untuk bekerja pada malam hari dan pulang pada pagi hari ini.
Gimana ya cara agar tetap dapat memaksimalkan 10 malam terakhir?
Ada tips mungkin nggak Pak bagi pekerja-pekerja tersebut untuk bisa melakukan iktikaf di malam hari?
Oh, ya kan kita kerja nggak terus-terusan.
Ya mungkin kalau memang ada waktu setengah jam seperti kita istilahnya.
Kalau orang bilang apa ya, healing time ya, kita bisa beriktikaf di masjid dengan berzikir, ya, membaca surat-surat Al-Quran, ya seperti itu.
Dan ya sholat qiyamulail bisa cuma hanya 2 rakaat. Tidak.
Ya, untuk itikaf itu ya memang paling baik sih kita bisa full ya.
Karena kita mengejar malam Lailatul Qadar yang tidak tahu kapan turunnya.
Tapi bisa juga selang-seling ya sesuai dengan kemampuan fisik kita.
Atau memang kita ada kerjaan lain ya.
Jadi tapi diutamakan cukup bisa sekali lah.
Ya, intinya adalah melakukan amalan baik di sela-sela waktu senggang kita saat bekerja.
Seperti sholat, tadarus, atau berzikir.
Apa pun itu, yang pasti tujuan orang beritikaf adalah mendapatkan ridho dari Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kira-kira apa ya yang harus diperhatikan agar itikaf kita sukses?
Beriktikaf itu hanya untuk Allah.
berikhtikaf itu hanya untuk allah swt
Kita berserah diri dan kita menyerahkan diri dan berzikir, mengaji, dan melakukan sholat.
Seperti yang dianjurkan oleh Rasul Muhammad SAW.
2 tahun sudah kegiatan itikaf tidak diperbolehkan karena kebijakan pembatasan sosial untuk menekan laju penyebaran COVID-19.
Lantangkan alunan Quran, perbanyak amalan.
Sapu bersih ibadah wajib hingga sunnah.
Lupakan sejenak lelah karena lillah.
Tim Liputan CNN Indonesia.